bapak ada masalah apa teriak teriak sama gua
gua gak ada urusan sama lo
Di rumah gue. Gue gak ada urusan sama lo. Gue datang ke sini cuma pengen cari Riri.
Ini kan cowok yang pernah ngamuk karena nggak bisa ketemu sama Riri.
Dia kan kakak pacarnya Riri.
Sudah percaya kan, Mas?
Mendung, bentar lagi hujan.
Takutnya kamu masuk angin.
Aku antar aja ya.
Ri, ada yang pengen gue omongin sama lu, Ri.
Ada yang pengen aku omongin sama Riri.
Saya tidak izinkan kamu ngobrol dengan Riri.
Adik kamu yang sekarat itu.
Aku kasih tahu ya.
Jangan pernah bawa-bawa Andi dalam kasus ini, Om.
Dia nggak ada sangkut pautnya.
Kamu berani ngebentak saya?